Kuasa hukum terdakwa Basuki Cahayapurnama optimistis.
Kesaksian Lurah Pulau Panggang dapat meringankan kliennya.
Ia yakin karena pernyataan Lurah Pulau Panggang di persidangan menyebut
Tidak ada protes dari masyarakat Pulau Panggang yang menyaksikan langsung.
Pidato sambutan Basuki Cahayapurnama.
Yuli Hardi, Lurah Pulau Panggang, Kepulauan Seribu.
Menjadi saksi fakta pertama yang dihadirkan jaksa penuntut umum.
Dalam sidang lanjutan kasus dugaan penodaan agama.
Yuliardi adalah salah seorang yang menyaksikan pidato sambutan Basuki.
Menurut ia, Basuki datang untuk melakukan kunjungan kerja.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dalam kesaksiannya, Yuli Hardi mengaku tak mendengar secara mendetil.
Isi pidato Basuki yang menyitir surah Al-Maidah ayat 51.
Namun ia meyakini tak ada peserta acara yang memprotes pernyataan Basuki.
Kesaksian inilah yang dinilai kuasa hukum Basuki sebagai hal yang meringankan.
Bisa menilai lah kalau Pak Lurah itu normatif.
Apa yang dia ketahui, apa yang dia lihat, yang dia alami.
Bahwa satu, Pak Lurah mengatakan, saksi tadi.
Mengatakan bahwa masyarakat Kepulauan Seribu menerima Pak Basuki dalam rangka kunjungan kerja.
Reaksi umat, reaksi masyarakat Kepulauan Seribu itu adalah tidak ada bereaksi.
Positif saja, tidak melihat ini sebagai satu penistaan agama.